Si Jenggot sudah sarapan?
Baru mau, Bos.
Selamat pagi, Mas Bro.
Selamat pagi juga, Kang Bro.
Ini masih pagi.
Di dalam masih rame.
Jangan ngamen dulu.
Nanti bos dik dik marah, Mas Bro.
Kalau numpang duduk di sini.
Silahkan, Mas Bro.
Kenapa nggak ngamen di jalan dulu, Mas Bro?
Udah banyak parutan singkongnya, Jang.
Yang udah diparut bawa aja ke dalam.
Ditaruh di bawah dulu aja, Jang.
Oke, Kang Bro.
Katanya kamu gak mau bantuin saya jualan cilok.
Ini juga bukan mau ngebantuin kamu.
Cuma mau nemenin aja.
Ke pasar baru.
Kalau bukan anak anaknya Pak Harun yang.
Semuanya udah lulus sekolah.
Tapi belum kerja.
Mungkin saudara atau tetangganya.
Kalau Kak Fadli jemput saya ke rumah,
Jemput saya di rumah.
Bagusnya sih perempuan.
Buat bantuin istri saya sama Ce Edo bikin kecimpring.
Kalau karyawan tambahannya udah ada.
Kita bikin kecimpringnya bisa lebih cepet.
Bisa lebih banyak.
Kalau bikin kecimpringnya mau lebih cepat, lebih banyak.
Kerjanya jangan sambil banyak ngobrol.
Ơ.
ketika dia bernasib baik
Antosan heula.
Nyanyinya jangan di sini, Mas Bro.
Memangnya saya udah boleh masuk ke pasar, Kang Bro?
Kalau gitu biarin saya pemanasan dulu, Kang Bro.
Bukan nggak suka.
Saya ngerasa bosan jualan cilok.
Fokus jualan kerudung aja.
Saya mau jualan kerudung.
Kalau bukan karena Dija, saya nggak bakal mau.
Kalau udah kepikir.
Baru kamu terusin lagi ngomongnya.
udah saya ngerasa bosen
Pikir aja dulu. Kalau udah kepikir, baru kamu terus.
Terusin lagi ngomongnya. Garut, Garut, Garut. Garut, Garut, Garut. Kang, kalau bis yang jurusan ke Sumedang di mana?
Terima kasih, Kang.
Saya pikir pikir dulu deh.
Ya udah, selamat berpikir.
Saya pergi dulu.
Mana, Mas Bro?
Mau mencari suap nasi.
Saya sudah boleh masuk atau belum, Kang Bro?
Tapi lihat situasi.
Kalau masih rame orang belanja, jangan dulu.
Nanti ganggu, Mas Bro.
Bagaimana kalau saya pantau dulu?
Kalau masih rame, saya mundur.
Kalau sudah agak sepi.
Saya maju terus.
Ya sudah kalau gitu.
Pantau dulu aja, Mas Bro.
Sebentar, Mas Bro.
Sebenarnya belum boleh.
Tapi karena barusan saya sudah dibeliin kopi.
Saya tadi beliin kopi.
Maksudnya bukan nyogok.
Supaya cepet dapet izin buat ngamen di pasar.
Tapi sebagai tanda persahabatan, Kang Bro.
Saya juga nggak nuduh Mas Bro nyogok.
Saya menjalankan prosedur standar, Mas Bro.
Jadi sekarang saya udah boleh masuk, Kang Bro.
Kan tadi saya sudah bilang, Mas Bro.
tepuk tangan bang
tapi dia seharusnya selesai
e chefs tadi waktu itu mereka
benthank juak ya
Euis.
Euis.